Tanpa publikasi, komponen helikopter Apache tiba di Lanumad Ahmad Yani, Semarang awal Desember lalu.
Setelah selesai dirakit pada Kamis siang, baru dipertontonkan.
Kepala Danpus Penerbad Maijen TNI Besar Harto mengatakan,
Kedatangan Apache ini merupakan bagian dari peremajaan dan penambahan alutsista milik Angkatan Darat.
Tahun ini direncanakan akan datang lagi 5 heli Apache.
Harto menjelaskan TNI kini sudah didukung alutsista modern untuk menjaga dan mengamankan wilayah Indonesia.
Di Skuadron 31 misalnya, sudah memiliki heli serang Mi-35 dan heli serbu Mi-17 buatan Rusia.
Direncanakan heli serbu Bell 412 juga akan dibeli untuk menambah kekuatan.
Sementara sebanyak 12 unit heli Fennec akan didatangkan untuk menggantikan heli Bolko yang sudah uzur.
Di mana versi Rusia yang kita gunakan adalah Mi-35 dengan heli serangnya dan heli serbunya adalah Mi-17.
Sedangkan untuk versi Amerika kita punya heli.
Serangnya adalah heli Apache yang kemarin baru datang 3, sebentar lagi dalam waktu dekat kita akan datang 5 heli Apache lagi.
Untuk mendukung kekuatan kita dengan heli serbunya adalah heli Bell.
Selain menambah sistem persenjataan, Satuan TNI Angkatan Darat juga akan membuat skadron baru di Kalimantan yang berbatasan dengan Malaysia.